Dan aku harap Mama bisa mengerti. Aku juga minta maaf ya, Tante. Aku nggak bermaksud membuat Tante malu seperti ini. Ada apa dengan kalian? Kok tangis-tangisan kayak begini, ada apa? Bukannya kalian seharusnya bahagia? Anissa.
Tante tanya ada apa?
Ini bukan tangis kebahagiaan yang Tante lihat.
Tadi Tante Dina udah.
Kenalin tunangannya Kevin.
Tapi anehnya Tante Dina.
Kok jadi kayak gini kejadiannya?
Mamanya Kevin malah kenalin kamu.
Sebagai tunangannya Kevin.
Alasannya apa itu?
Aku juga nggak tahu, Tante.
Kenapa Tante Dinda tega banget sama Evita?
Karena dia kurang ajar.
Saya minta penjelasan kamu.
Mengumumkan kepada semua orang yang hadir di sini.
Bahwa Anissa lah tunangannya Kevin.
Maksud kamu apa sih sebenarnya?
Kenapa kamu sampai tega melakukan hal seperti ini?
Kamu kan tahu mereka sudah lama bertunangan.
Kamu tega nyakitin anak saya?
Kalau memang orang tua kamu tidak suka dan tidak setuju dengan pertunangan kalian,
Bilang baik-baik dong, jangan begini caranya.
Karena kamu bukan saja udah menghina dan menyakiti perasaan saya.
Tapi kamu juga menghina dan menyakiti perasaan anak saya.
Selain itu, kamu juga sudah bohong kepada semua tamu yang hadir di sini malam ini.
Saya nggak mau punya mertua yang pembohong besar seperti kamu.
Kamu lupain kejadian malam ini karena kamu sangat tidak pantas menerima perlakuan seperti ini.
Tante, tante, tolong jangan bawa pergi Evita dulu.
Biar saya jelasin dulu ke keluarga besar saya.
Om dan tante semuanya, sebelumnya aku minta maaf atas kekacauan ini.
Terlebih lagi kekeliruan mama saya.
Sebenarnya gadis yang saya cinta dan sudah bertunangan.
Sama saya adalah Evita.
Bukan Anissa seperti yang dibilang mama saya.
Evita, aku tahu kamu sakit hati.
Tapi sedalam apa pun sakit hati kamu,
Kamu gak akan pernah bisa meragukan cinta aku.
Dari aku. Dan juga pembuktian kalau kamu
Dengan wajah aslinya. Jadi Bapak nggak
Terlalu susah nyarinya. Baiklah, Saudara Miko. Kami akan tindak lanjuti laporan saudara. Jika
Betul orang ini melakukan kejahatan, pasti kami akan menangkapnya. Ya, terima kasih ya, Pak. Ya udah, kalau begitu saya permisi. Silakan. Ma, maafin Kevin ya, Ma. Aku
Tahu Mama kecewa. Dan aku harap Mama bisa mengerti.
Aku juga minta maaf ya, Tante.
Aku nggak bermaksud membuat tante malu.
Kita, Tante. Evita, kita pulang yuk sekarang. Nggak perlu lama-lama lagi di

Kita harus berpencar.
Gimana mungkin polisi itu bisa menemukan gue?
Pasti Evita yang mengadukan sama mereka.
Sial kamu, Evita. Sial.
Tunggu saja pembalasanku.
Soalnya udah malam banget dan mama juga sendirian di rumah.
Makasih udah mau datang ke acara keluarga besar aku.
Biarpun bikin sakit hati dan malu.
Sekali lagi aku minta maaf.
Aku benar-benar menyesal dengan kejadian tadi.
Dan aku janji nggak akan terulang lagi.
Udah, aku pulang dulu ya.
Akhirnya Engkau kabulkan juga permohonan.
Engkau berikan aku kesempatan.
Untuk melihat Hera dan Evita bersatu.
Layaknya ibu dan anak.
Layaknya sebuah keluarga.
Terima kasih ya Allah.
Terima kasih atas seluruh nikmat dan karunia yang Kau berikan padaku.
mama masih marah sama aku ya
Sama aku ya.
Aku sadar kok kalau aku emang anak yang gak berguna.
Karena aku nggak bisa memenuhi keinginan Mama.
Tapi andai aja aku punya pilihan, aku pasti lakuin itu, Ma.
Sebenarnya pilihan kamu itu banyak, Fit.
Tapi kamu sengaja menutup pikiran dan hati kamu.
Jadi seolah-olah kamu gak banyak pilihan.
Aku
Pilihan yang terbaik buat kamu.
Adalah Anissa, bukan Evita.
Andai saja kamu melihat dengan hati kecil kamu.
Pasti kamu setuju dengan Mama.
Anissa itu lebih cantik.
Dan dia adalah.
Mama belum cukup mengenal Evita, Ma.
Dia adalah gadis yang sangat aku cinta.
Dan aku udah memilih dia untuk menjadi calon istri aku.
Mama tahu kamu mencintai dia.
Dan Mama tahu kamu sudah memilih dia.
Tapi kamu juga harus tahu dan kamu harus mengerti bagaimana perasaan Mama.
Dan bagaimana perasaan Erik.
Anissa adalah gadis kecil Eri.
Dia adalah gadis impiannya.
Anissa adalah gadis masa kecilnya Erik.
Tapi Erik menginginkan kamu menggantikan posisi dia.
Dan pasti di atas sana pun Erik menginginkan kamu menikah dengan Anissa, bukan Evita.
Yang Anissa tahu sekarang.
kamu adalah erik
dan kamu juga adalah evita
Kamu adalah Erik.
Dan Erik adalah kamu, Vin.
Kamu lupa dengan janji kamu.
Amanah terakhir dari Erik.
Erik menginginkan kamu untuk mencari Anissa.
Dan sekarang kamu sudah menemukan Anissa, tapi kamu sia-siakan.
Kamu sudah mengecewakan Erik.
hanya pun dalam suku